Aku akan menghabisi.
Yang bisa ngobatin kegelisahan hatimu ya dirimu sendiri, Nanda Prabu.
Hal-hal yang negatif menjadi positif.
Ada pihak-pihak yang ingin memanfaatkan situasi.
Seperti memancing di air keruh, Nger.
Jika ayahanda.
Sedang terbaring sakit.
Tidak ada yang bisa diragukan lagi, Nger.
Sekarang hati hamba.
Raden Kian Santang mampu menguasai amarahnya dengan cepat.
Ini akan mempersulitku.
Untuk dapat mengalahkannya.
Dengan cara yang biasa.
Aku harus mengerahkan ilmu andalanku.
Paman ingin menyerah.
Karena aku belum mengeluarkan.
Ajian angin puting beliung.
Aku harus mengerahkan.
Ajian Gajah Meta.
Ajian Gajah Meta.
Tidak mempan melawan ajian puting beliung.
Aku harus menghentikan semua ini.
Dengan ajian Banyu Cakrabuana.

Aku akan membawa paman ke Pajajaran.
Agar bisa diadili dengan seadil-adilnya.
Kau akan menyerahkan aku.
Kepada hukum Pajajaran.
Jangan bermimpi, bocah kecil.
Karena setelah ini.
Aku akan menghabisi.

Api ini. Aku harus mengalihkan pertarungan ini.
Jauh dari mereka.
Putraku Walangsungsang.
Hampir saja tewas.
Dari seseorang yang misteri.
Dan untung saja.
Yang bisa menyelamatkan.
Dengan menggunakan mantra penotok suku.
Pasti memiliki ilmu yang cukup tinggi.
Ini sangat mengerikan.
Jika ilmu itu.
Semuanya kamu itu sudah punya penangkalnya, Nger.
Seperti ilmu padi, Nger. Makin merunduk, Nger, itu sudah ada. Kula bakal berikan.
Pelajaran jurus penangkal petir.